Bakal calon boleh adu argumen, namun Komisi Pemilihan Umum Provinsi DKI Jakarta mengumumkan waktu pendaftaran pasangan calon gubernur dan wakil gubernur DKI Jakarta.
Periode 2017 hingga 2019.
Waktu pendaftaran bakal calon DKI 1 ini dibuka mulai tanggal 21 sampai dengan 23 September 2016.
Tahapan pilkada sudah dimulai oleh Komisi Pemilihan Umum Daerah Provinsi DKI Jakarta.
Proses pemungutan suara ataupun pemilihan calon gubernur dan wakil gubernur DKI akan dilakukan pada 15 Februari 2017.
Sejumlah tahapan harus dilalui oleh para bakal calon, baik parpol yang mengusung maupun calon gubernur dan wakilnya.
Pendaftaran pasangan calon gubernur dan calon wakil gubernur akan dilakukan pada Senin 21 September sampai hari Rabu 23 September 2019.
Khusus tanggal 23 September.
2016, pendaftaran dibuka mulai pukul 8 pagi hingga tengah malam.
Sejumlah persyaratan yang nantinya akan diverifikasi ditetapkan sebagai acuan kelayakan para calon kepala daerah.
Dalam pendaftaran calon itu seorang calon harus memenuhi dua persyaratan utama, syarat pencalonan dan syarat calon.
Syarat pencalonan itu yang terkait dengan karena ini pendaftaran dilakukan oleh partai politik.
Seperti kita tahu bahwa dalam Pilgub DKI tidak satu pun.
Calon perseorangan yang memenuhi syarat.
Parpol yang bisa mendaftarkan calon pasangan harus memiliki minimal 22 kursi di DPRD DKI Jakarta.
Jumlah itu bisa milik dari satu parpol atau koalisi.
Atau bisa juga dari perolehan suara pada Pileg 2014 yang mencapai 1.134.307 suara. Oke, masih berlanjut dari kami satu yang
Tidak ada batasan jumlah pasangan calon yang boleh mendaftar.
Namun dengan adanya ketentuan.
Jumlah kursi atau perolehan suara tersebut diprediksi hanya akan ada 4 bakal calon saja.
Setelah mendaftar, para calon akan menjalani pemeriksaan kesehatan di RSAL Mintoharjo, Jakarta Pusat.
Yang meliputi pemeriksaan jasmani, rohani, dan bebas dari penyalahgunaan narkoba.
Pemeriksaan akan dilakukan mulai tanggal 24 September 2016.
Dan hasilnya akan diterima oleh KPUD DKI mulai tanggal 27 sampai 28 September 2019.
Selain itu, para calon harus menyerahkan sejumlah dokumen penting yang nantinya akan diverifikasi.
Dokumen tersebut adalah ijazah dan surat pernyataan kesediaan mengundurkan diri dari jabatan PNS ataupun DPR, MPR, DPRD, TNI, atau Polri.
Khusus bagi calon petahana, wajib menyertakan surat pernyataan kesediaan cuti selama masa kampanye.
Setelah resmi ditetapkan sebagai calon kepala daerah.
Selanjutnya, penetapan pasangan calon dan pengundian nomor urut.
Akan dilakukan masing-masing pada tanggal 24 dan 25 Oktober 2020.
Setelah itu, masa kampanye akan dimulai tanggal 28 Oktober 2016 hingga 11 Februari 2017.
Abi Pratama, Jakarta.